Mereka sepanjang mendapatkan proses relasi yang sehat, relasi yang baik.
Puncak konflik itu terjadi di musim rambutan.
Oke, ini apa statement terakhir nih.